Lagi kejahatan jalanan terjadi di Yogyakarta.
Kali ini seorang pemuda anak seorang anggota DPRD Kebumen berusia 18 tahun.
Tewas saat tengah mencari makan untuk sahur pada Minggu dini hari.
Mengutip dari cnnindonesia.com,
Aksi kejahatan jalanan itu terjadi di Jalan Gedong Kuning,
Kota Gede, Kota Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Berdasarkan keterangan pers yang dirilis pihak Polda DIY pada akun Instagramnya.
Menyebut saat itu korban bersama beberapa rekannya.
Sempat terlibat aksi kejar-kejaran dengan rombongan pelaku kejahatan jalanan.
Polisi menyebut rombongan pelaku berjumlah 7 orang.
Korban tewas adalah anak Madkan Anis, anggota DPRD Kebumen.
Korban berada di motor kedua, posisi dibonceng di belakang.
Karena yang membonceng mengelak, kena ke mukanya korban.
Sehingga korban mengalami luka di mukanya.
Akibat kekerasan benda tajam yang diduga.
Berdasarkan keterangan para saksi.
Itu menggunakan gear.
Dan menggunakan tali.
Kejadian ini pun mendapat perhatian Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Mengutip dari cnnindonesia.com.
Ia meminta pelaku kejahatan jalanan diproses hukum.
Tanpa tebang pilih meskipun pelaku masuk kategori remaja hingga anak-anak.